Hingga Rabu 26 April, 897 WNI berhasil dievakuasi dari Sudan secara bertahap.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan saat ini 557 WNI sudah berada di posko evakuasi di Jeddah, Arab Saudi.
Dan akan segera dipulangkan ke tanah air dalam 1 hingga 2 hari ke depan.
Dan untuk mengetahui seperti apa jalannya evakuasi, seperti apa sebetulnya.
Seberapa genting suasananya di Sudan, sudah bergabung bersama kami sore hari ini adalah
Ketua Ikatan Mahasiswa Indonesia Sudan, Abdurrahman atau Mas Abduh, saat ini telah berada di Jeddah.
Selamat sore waktu Indonesia, Mas Abduh.
Selamat sore waktu Indonesia, Mbak Putri, dan selamat siang waktu Jeddah untuk seluruh warga negara Indonesia.
Terima kasih Mas Abdul atas kesediaan Anda untuk berbincang sore hari ini.
Mas Abduh, bisa disampaikan.
Kepada kami, persisnya kapan Anda mulai dievakuasi, Anda mendapatkan informasi bahwa harus segera mengikuti evakuasi?
Baik, tepatnya kurang lebih sekitar tanggal 24 kemarin kami mendapatkan instruksi langsung dari KBRI Khartoum terhadap tim relawan.
Yang kebetulan kami juga bergabung dalam tim relawan yang berkoordinasi langsung dan bersinergi langsung dengan KBRI.
Khartoum, kami mendapatkan instruksi bahwasanya untuk segera menyiapkan seluruh warga negara Indonesia yang sudah dikumpulkan di titik kumpul WNI yang berada di Arkawit, Makmuroh, dan Kampus International University of Africa untuk sesegera mungkin bersiap-siap dikarenakan adanya kemungkinan evakuasi di pagi harinya, alias di tanggal 24 pagi.
Dan malam itu juga kami segera melakukan koordinasi secara intensif kepada seluruh warga negara Indonesia.

Kurang lebih jaraknya itu sekitar 18 jam kurang lebih perjalanan darat. Akan.
Tapi realitanya memang sampai jam 12 siang, qadarullah bis yang kami sudah upayakan dari pihak KBRI Khartoum pastinya sudah diupayakan untuk datang, realitanya itu mengalami kendala teknis dari berbagai kendala teknis yang ada seperti itu.
Mas Abdu, jadi Anda mengikuti tahap pertama,
Kedua, dan melalui jalur apa kemudian tiba di Jeddah?
Oke, baik. Kami melalui jalur darat dari Khartoum menuju Port Sudan dengan perjalanan kurang lebih 18 jam.
Lalu kami melalui jalur laut ya, di tanggal 25 langsung, 25 malam kami langsung dievakuasi melalui jalur laut menggunakan kapal feri bernama Amanah Jeddah.
Itu dengan perjalanan laut kurang lebih.
23 jam.
Oke, 23 jam. Pada saat Anda dievakuasi, sebenarnya seperti apa kondisi di Khartoum saat itu?
Oke, baik. Sejujurnya menurut kami proses evakuasi ini kami jujur saya sangat mengapresiasi dari pihak pemerintah Indonesia yang di sini ada KBRI Khartoum, Kemlu, dan seluruh elemen masyarakat juga pastinya.
Dikarenakan memang di tanggal 24 itu kondisinya sudah sangat-sangat memprihatinkan.
Memprihatinkan. Yang pertama dari kondisi, walaupun memang dalam kondisi gencatan senjata saat itu Mbak Putri, kami sudah diimbau bahwasanya ada 72 jam gencatan senjata untuk kemanusiaan.
Artinya memang masyarakat dipersilahkan untuk bergerak, memiliki ruang gerak yang tadinya terbatas, mungkin lebih bisa bergerak lagi untuk mengisi logistik yang semakin menipis di rumah dan lain sebagainya.
Tetapi realitanya memang.
Di saat itu pun, di hari keberangkatan kami, hingga saat itu masih terdengar sayup-sayup suara tembakan, suara bom, dan lain sebagainya.
Dan di saat itu pun di beberapa titik di mana kediaman mahasiswa Indonesia dan warga negara Indonesia saat itu tuh banyak yang mati listrik alias listriknya sudah dipadamkan dikarenakan memang efek dari peperangan.
Ada yang generator listriknya itu sudah hancur terkena bom.
Artinya ketika listrik itu mati dan itu sudah memasuki hari kedua sampai hari ketiga mati listrik, air di situ juga sudah sangat-sangat sulit, Mbak Putri.
Artinya kami sudah mulai kesulitan untuk mendapatkan air bersih untuk minum, untuk sekedar cuci muka dan lain sebagainya.
Sampai di tahap logistik-logistik yang di area sekitar kami pun sudah sulit ditemukan.
Bahkan kami pun ketika menjalani proses evakuasi pun hanya dibekali beberapa kardus Indomie dan beberapa galon air minum.
Dikarenakan bukan karena KBRI ataupun pihak pemerintah tidak mengusahakan makanan, sama sekali tidak.
Mereka sudah mengusahakan yang terbaik, pastinya kami tahu itu, dari tim relawan juga sudah tahu itu.
Akan tetapi memang logistik yang sangat-sangat terbatas di area sekitar kami.
Akhirnya kami hanya dibekali itu saja seperti itu.
Mas Abdu, pada saat 72 jam waktu gencatan senjata itu artinya juga ada warga negara dari negara-negara lain yang juga melakukan evakuasi ya?
Mas Abduh, kalau saat ini akhirnya berapa total jumlah orang yang ikut bersama Anda dievakuasi pada saat itu?
Baik, dari total yang kami himpun kurang lebih ada sekitar 500, kurang lebih 560 orang yang ikut bersama kami di dalam kapal feri yang menyeberang dari Port Sudan menuju Jeddah.
Hingga saat ini total yang ada sampai.
Di Jeddah saat ini kurang lebih sekitar segitu dan disusul semalam dari teman-teman yang mengikuti kloter selanjutnya menggunakan pesawat TNI Angkatan Udara.
Mas Abduh, apakah Anda mengetahui ada berapa lagi warga negara Indonesia dari mungkin jejaring Anda, jejaring sesama mahasiswa di lapangan yang masih saat ini berada di Khartoum?
Hingga saat ini jikalau dikatakan yang masih berada di Khartoum.
Itu mungkin hanya sekian orang yang bisa dihitung pakai jari ya.
Itu pun menurut data kami, itu mereka orang-orang yang notabene-nya masih dikatakan dalam kondisi yang sangat-sangat aman.
Dikarenakan memang beberapa juga sudah keluar dari area Khartoum menuju ke beberapa kota lainnya seperti itu.
Bagaimana dengan kondisi universitas Anda dan juga mungkin teman-teman Anda saat ini di Khartoum?
Baik, hingga saat ini dikarenakan kami itu kan berada di kampus International University of Africa.
Artinya hingga saat ini pun kami sudah mendapatkan kabar dari pihak kampus.
Jadi hingga saat ini.
Pihak kampus pun masih meliburkan kampus hingga waktu yang belum bisa ditentukan.
Mas Abduh, sudahkah ada informasi kapan Anda akan dipulangkan ke Indonesia?
Baik, terkait kepulangan ke Indonesia hingga saat ini memang teknis evakuasi bersifat mendadak, Mbak Putri.
Karena memang dari awal pun kami juga diimbau untuk jikalau ada evakuasi kami harus siap.
Maka kami tuh selalu ada run back di sekitar kami.
Di mana ketika adanya evakuasi kami bisa segera beranjak untuk melakukan evakuasi hanya dengan runback tadi.
Maka begitupun ketika di Khartoum, begitupun ketika di Port Sudan, dan begitupun ketika di Jeddah.
Maka kami juga selalu siap sedia jikalau sudah ada instruksi langsung dari KJRI Jeddah.
Jikalau ada proses evakuasi di jam sekian, kami langsung siap-siap dan segera berangkat seperti itu.
Hingga saat ini yang kami tahu.

hingga saat ini yang kami tahu apa namanya plotter pertama itu saat ini sedang berangkat
Sedang dipersiapkan untuk pulang ke Indonesia.
Adapun kloter-kloter selanjutnya itu akan menyusul berdasarkan prioritas dari KJRI Jeddah pastinya.
Baik, Mas Abduh, terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah berbincang.
Di CNN Indonesia memberikan gambaran yang pasti juga memberikan kepastian bagi keluarga Anda di Indonesia.
Bahwa Anda dan juga teman-teman dalam kondisi yang baik.
Terima kasih banyak, Mas Abduh.
Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Mbak Putri.